Komisi Pemberantasan Korupsi kembali memeriksa Suni Tanuwijaya.
Staf Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama terkait perkara suap rancangan peraturan daerah.
Terkait zonasi pulau-pulau kecil Jakarta 2015.
Dan Raperda terkait rancangan tata ruang pantai Jakarta Utara.
Suni sudah dicegah bepergian ke luar negeri.
Setelah diperiksa hampir 9 jam, Suni Tanuwijaya mengatakan
Dirinya diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Muhammad Sanusi.
Suni mengaku dicecar 12 pertanyaan yang berfokus pada substansi pembahasan Raperda Reklamasi Teluk Jakarta.
Dirinya tidak menampik ada komunikasi dengan pihak pengembang, pihak eksekutif dan legislasi.
Dalam hal ini Muhammad Sanusi terkait pembahasan Raperda Reklamasi.
Namun menurut Suni, komunikasi tersebut terkait upaya menurunkan nilai kontribusi.
Yang harus dibayarkan ke pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dari 15% menjadi 5% seperti yang diinginkan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau
Menurut Suni, Ahok tetap pada pendiriannya untuk memasukkan angka kontribusi 15%.
Dalam usulan Raperda Teluk Reklamasi.
Kalau dari sisi dia jelas soal 15% itu fix, harus ada.
Tinggal persoalannya itu apakah di Perda atau di Pergub. Lalu dari
Karena ada ancaman dari DPRD akan deadlock.
Beliau sempat mengatakan ya selama yang penting 15% itu jangan dicoret.